Pansus RUU Penyelenggara Pemilu dan pemerintah masih belum mencapai kesepakatan dalam pembahasan 5 isu krusial.
Sikap fraksi DPR masih terbelah dalam angka ambang batas pencalonan presiden.
Meski mendekati masa tenggat pembahasan, RUU penyelenggara pemilu belum mencapai titik temu.
Pimpinan Pansus meyakini hari ini tidak akan mengambil keputusan atas 5 isu krusial.
Pimpinan Pansus RUU Pemilu mengakui kesepakatan mayoritas fraksi atas empat isu krusial hampir mengerucut.
Jika masih deadlock, untuk ambang batas presidensial pimpinan Pansus akan melakukan pengambilan keputusan.
pada sidang paripurna 20 Juli mendatang. Saya mendapat kabar tadi malam, posisi pemerintah belum berubah, tetap minta 20% presidensial threshold-nya. Dan teman-teman fraksi-fraksi tetap mempunyai pendapat yang berbeda.
Jalan tengah yang diajukan ini belum direspon oleh pemerintah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Akbar Junisa Surya di
DPR RI Jakarta. Akbar, Pansus RUU Pemilu dan pemerintah akan mengambil keputusan mengenai 5 isu krusial dalam Undang-Undang Pemilu ini.
Lalu apa saja keputusannya?
Ya, selamat sore Amelia Yahya.
Memang rencananya seperti itu, bahwa hari ini rencananya Pansus RUU Pemilu DPR dan juga pemerintah akan mengambil keputusan akhir atau keputusan final terkait 5 isu krusial yang sejak awal pembahasannya memang belum menemui kata sepakat.
Artinya masih.
Ada saja perdebatan antara fraksi-fraksi yang ada di DPR juga pemerintah terkait 5 isu krusial.
Di mana di antaranya adalah terkait dengan sistem pemilu, parliament threshold, presidential threshold, dapil magnitude, dan juga sistem konversi suara.
Namun sepertinya hari ini masih belum ada juga kepastian apakah nantinya pansus RUU Pemilu ini akan mengambil keputusan terkait 5 isu krusial tersebut.
Karena pembahasan sejak pagi tadi hingga saat ini.
Untuk satu persoalan saja, yaitu terkait dengan alokasi.
Jumlah dapil nantinya pada pemilu 2019 belum juga selesai dilakukan pembahasan oleh Pansus RUU Pemilu hari ini.
Atau di ruangan tempat di belakang saya ini.
Artinya Mendagri sendiri saat ini juga belum terlihat hadir di ruang pansus RUU Pemilu.
Karena kesepakatannya adalah Mendagri akan hadir ketika Pansus RUU Pemilu atau Panja dari RUU Pemilu ini sudah menyepakati adanya kesepakatan antar seluruh fraksi yang ada di DPR terkait 5 isu tersebut.
Dan kita tahu saat ini memang ada isu.
Yang paling krusial yang saat ini belum juga menemui kata sepakat.
Artinya masih terbelah opsinya, yaitu terkait dengan presidensial threshold.
Ada yang menginginkan 0%, ada yang menginginkan 10 hingga 15%, bahkan pemerintah dan juga fraksi-fraksi pendukung pemerintah.
Seperti Golkar dan juga PDI Perjuangan masih bertahan di angka 20 hingga 25%.
Inilah ya perdebatan dan juga tarik ulur negosiasi presidensial.
Angka presidensial threshold inilah yang masih belum menemui kata sepakat.
Ada yang mengusulkan untuk dilakukan voting terkait dengan isu presidensial threshold.
Namun PDI Perjuangan atau fraksi PDI Perjuangan tidak menginginkan hal tersebut.
Karena menurut fraksi PDI Perjuangan, presidensial threshold ini adalah berkaitan dengan isu-isu lain.
Seperti parliament threshold, sistem konversi suara, dan juga isu-isu lain yang akan dibahas atau diputuskan terkait dengan 5 isu krusial tersebut, Amelia.
Dan Akbar, dengan tarik ulur ini terkait dengan isu ambang batas pencalonan presiden dan wakil presiden, dilaporkan masih ada
Beberapa beda pendapat di setiap fraksi.
Lalu apa saja perbedaannya dan dari partai mana saja?
Dan apakah sudah ada titik temu?
Ya, memang terkait dengan pencalonan ambang batas pencalonan presiden dan wakil presiden ini.
Ada tiga opsi yang muncul pada akhirnya.
Di mana sebelumnya hanya ada dua opsi, yaitu 20 hingga 25% yang didukung oleh pemerintah.
Fraksi PD Perjuangan dan juga fraksi Golkar dan fraksi Nasdem.
Dan sebelumnya ada.
Usulan presidensial threshold adalah sebesar 0% yang didukung oleh hampir mayoritas fraksi yang ada di DPR.
Atau 7 fraksi yang tidak mendukung opsi presidensial threshold sebesar 20 hingga 25%.
Namun berjalannya pembahasan kemudian muncul opsi jalan tengah.
Di mana seperti parliament threshold yang sebelumnya muncul opsi 3,5% hingga 7%.
Kemudian pemerintah memunculkan opsi tengah sebesar 4%.
Dan ini kecenderungan ini sudah hampir seluruh fraksi yang ada di DPR.
Menyepakati parliamentary threshold sebesar 4%.
Seperti juga parliament threshold, akhirnya muncul opsi jalan tengah dari presidensial threshold sebesar 10 hingga 15%.
Yang notabene didukung oleh fraksi fraksi atau partai partai menengah.
Di mana seperti ada P3, PAN, PKB, kemudian ada Hanura di sana mendukung presidensial threshold sebesar 10 hingga 15%.
Namun lobby-lobby politik masih terus dilakukan baik dari opsi yang mendukung 20 hingga 25%, opsi yang mendukung 10 hingga 15%.
Dan opsi yang tetap bertahan pada presidensial threshold 0%.
Apa pun nanti keputusannya akan diputuskan bila nanti harus dilakukan secara mekanisme voting akan dilakukan pada paripurna 20 Juli mendatang.
Kalau pada hari ini akhirnya tidak tercapai kesepakatan terkait dengan presidential threshold tersebut, Amelia.
Akbar, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.